Longsor menimpa dua rumah di Kampung Lebak Kantin, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu malam.
Dua orang tertimbun akibat peristiwa ini.
Tim SAR berjibaku mencari dua orang penghuni rumah di Lebak Kantin, Kelurahan Sempur, Kecamatan Bogor Tengah yang tertimbun longsor.
Longsor terjadi selepas sholat tarawih setelah sebelumnya Kota Bogor diguyur hujan deras sejak siang.
Satu orang korban berhasil dievakuasi setelah 2 jam dilakukan pencarian dengan kondisi meninggal dunia.
Tim SAR masih mencari satu orang korban lagi yang masih tertimbun atas nama Sujati.
Lokasi longsor yang berada di perumahan padat menyulitkan petugas dalam melakukan evakuasi.
Turun di sore hari. Dan hari ini kita sedang mengevakuasi dua warga dari kelurahan yang tertimbun longsoran.
Satu sudah terevakuasi dan hari ini satu lagi atas nama.
Bapak ieu mah amat.